Udah teliti, kalau foto itu cuma rekayasa.
Kalau abang nggak percaya, saya bisa kok bang bawa telematika ke hadapan abang.
Kamu yakin itu bukan Olga?
Jadi tolong Bang kembaliin Olga lagi di sini ya.
Yang terpenting, kamu harus mempublikasikan di media.
Karena nama Olga sempat hancur karena itu.
Dan saya akan berusaha membantunya.
Olga minta ampun sama Allah.
Kak, Olga bener mau tidur di kamar nenek?
Iya, Min. Olga mau tidur di kamar nenek.
Olga banyak dosa, Mi, sama nenek.
Ya Allah, ya Tuhan.
Olga kepingin, Min, meluk nenek.
Olga kepingin cium nenek.
Iya, enggak.
Juga kangen sama nenek.
Tapi ya enggak ya, kalau enggak begini.
Olga pasti gak datang ke sini.
Seharusnya Olga tuh harus sering dateng.
Nengokin makam nenek.
Pasti Nenek kangen banget sama Olga.
Nanti kita ke makam nenek ya.
Sekarang Olga nggak boleh nangis lagi.
Hapus dulu ah air matanya. Tuh.
Cakep kan Olga?
Mimin juga gak boleh nangis.
Mimit dari dulu sayang banget sama Olga. Peluk Olga.
Min, Olga kayaknya udah gak
Duitnya banyak gak? Bukan duit, Min, yang Olga cari.
Sekarang ini percuma Olga punya duit banyak, tapi Olga nggak bisa nyenengin hati nenek.
Tadi Olga nyanyinya nggak mau nangis.
Jadi Olga mau tetap jadi artis aja atau jadi tukang parkir kayak dulu?
Olga mendingan tinggal di kampung. Olga jadi tukang parkir. Olga jadi tukang asuh anak.
Apa pun Olga lakuin, Olga udah gak mau jadi artis, Mimin. Ternyata jadi artis itu capek, Min.
Tapi enggak, kalau Olga jadi artis, Olga bisa bantu banyak orang.
Iya, Min. Insya Allah, Min. Pokoknya Mimin doain aja yang terbaik buat Olga.
Nek, maafin Olga ya, Nek. Kalau Olga baru datang sekarang ke kuburan nenek.
Maafin Olga yang selalu bikin nenek sedih.
Udah, Olga jangan nangis. Ntar nenek.
ayo jangan resek nek
Enggak.
Bantu orang-orang kampung, Nek.
Mimin seneng nih.
Apa? Olga ada di kampung lagi?
Adalah si Olga nggak mau balik lagi ke kota.
Olga nggak mau lagi jadi artis.
Katanya Olga gak enak jadi artis.
Terus juga banyak masalah.
Nggak punya banyak waktu.
Kok dia nyerah gitu sih?
Kalau misalnya dia nggak salah, ngapain juga dia nyerah?
Min, coba dong kamu bilang kayak gitu ke dia.
Udah dah lah, Mimin udah ngomong sampai mulut Mimin berbusa.
Tetap aja si Olga nggak mau pulang dari kampung.
Nangkep orang yang nyebarin foto mobilnya Olga.
Itu kan bukan fotonya Olga dalam.
Udah dulu ya, udah dulu ya.
Saya yakin kok itu bukan fotonya dia.
Olga tuh gak kayak gitu, Bang.
Dan saya udah teliti.
Kalau foto itu cuma rekayasa.
Kalau abang nggak percaya, saya bisa kok bang bawa telematika ke hadapan abang.
Kamu yakin itu bukan Olga?
Jadi tolong Bang kembaliin Olga lagi di sini ya.
Yang terpenting, kamu harus mempublikasikan di media.
Karena nama Olga sempat hancur karena itu.
Dan saya akan berusaha membantunya.
Saya bisa jamin kepalsuan foto itu.
Pokoknya kalian percaya sama saya kalau foto itu semua palsu, oke?
Ya, itu rekayasa, saya bisa jamin pokoknya. Oh, gitu, Mbak.
Iya.
Yang penting kamu telah berusaha sebaik mungkin untuk membela.
bang terima kasih banyak
Bang, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Pasti Olga senang banget dengar kabar ini.
Alhamdulillah Pak Iwan. Terima kasih Pak Iwan.
Thank you banget Pak Iwan, Olga, makasih banyak.
Jadi foto-foto itu semuanya rekayasa?
Iya, iya, Pak. Terima kasih, Pak.
Alhamdulillah ya Allah, ternyata foto itu semuanya rekayasa.
Iya. Terima kasih ya, terima kasih.
Bang Opi, Mimin, alhamdulillah ya Allah.
Ternyata foto-fotonya semuanya itu rekayasa.
Ah, yang bener gak?
Alhamdulillah. Terima kasih ya Dala. Dala tuh emang penyelamat.
Kok darah? Jangan-jangan lu semua lu.
Tapi Dala yang telepon Mimin. Mimin juga nggak tahu kalau semuanya bisa diselesain sama Dala.
Iya, lu harusnya bersyukur gak si Dara gak sejelek yang lu bilang.
Eh, denger ya. Gue udah gak mau lagi denger nama Dara.
Gue udah malu.
Taruh di mana muka gue?
Yang nyebarin foto telanjang Olga itu Jennifer.
Iya, Gak. Dia itu sakit hati karena kamu tuh putusin cintanya.
Rian juga gitu.
Ya Allah, Jennifer jahat banget sih nyebarin foto aku ke internet.
Padahal aku gak pernah jahat sama dia.
Iya, gara-gara dia kita jadi putus juga kan, nggak?
Oh, kamu tahu?
Kita putus gara-gara mereka.
Ya, akhirnya aku tahu.
Maafin aku ya. Aku udah nuduh kamu yang enggak-enggak.
Nggak apa-apa, Dara. Aku yang harusnya minta maaf sama kamu.
Karena aku lebih memilih Jennifer daripada kamu.
Kamu mau nggak balikan sama aku lagi?
Cinta aku kan cuma buat kamu.
Apa kabar, Pak Iwan? Luar biasa, Pak Iwan.
Udah lama nih Pak Iwan nih nggak nelpon Olga.
Baik Pak Iwan, sehat.
Mau ngasih kerjaan lagi buat Olga?
Olga, kamu dengar?
Rekayasa atau bukan?
Image sudah terbentuk dan sulit pulihkan namamu, Olga.
Hubungan kontrak kita cukup sampai di sini.
Apartemen kamu saya pakai untuk artis saya yang baru.
Pak Iwan ngambil apartemen Olga Dara.
Udah biarin, nanti rezeki datang lagi, Gak.
Iya, sekarang saya lagi pacaran sama dia.

Jahat banget sih Jennifer sama aku.
Dara, kok dia tega.